Siapa yang tak mengenal seniman legendaris Benyamin Sueb?
Seniman yang telah menghasilkan puluhan film dan lagu tersebut meninggal pada 5 September 1995, 20 tahun yang lalu.
Untuk mengenang kepergian sang ikon Betawi, para penggemarnya berkumpul di Bens Radio Jagakarsa dalam acara 20 Tahun Benyamin Sueb dalam Kenangan.
Sebenarnya ini kita mengadakan acara tiap tahun, kita ke makam, kita kumpul-kumpul. Jadi penggemar Benyamin Sueb itu kan cukup banyak.
Mereka yang menginginkan pada 20 tahun ini ada acara yang cukup meriah, meskipun kita tetap sederhana, karena memang kondisi lagi krisis lah.
Acara yang digelar hingga tengah malam itu dimulai dengan ziarah ke makam Benyamin di pagi hari, lalu dilanjutkan di sore hingga malam dengan parade band Betawi menyanyikan lagu-lagu sang legenda.
Tak lupa terdapat diskusi mengenang Benyamin dan disusul dengan pemutaran film Zorro Kemayoran yang belum pernah ditayangkan di televisi sebelumnya.
Dalam acara itu juga terdapat berbagai aksesori yang berkaitan dengan sang legenda.
Mulai dari baju, hiasan rumah, hingga buku dan lukisan.
Sosok sang legenda memang sudah tidak ada, namun ia tak akan pernah tergantikan di hati para penggemarnya dan juga warga Betawi.